Hari ini 1 Januari 2018, Pertamina resmi mengelola cadangan minyak dan gas bumi Blok Mahakam.
Yang sebelumnya dikelola oleh Total E&P Indonesia yang masa kontraknya berakhir pada 31 Desember 2017.
Direktur Hulu Pertamina Syamsu Alam mengatakan Pertamina akan tetap berkomitmen melaksanakan operasi produksi.
Salah satunya dengan melakukan pengeboran 15 sumur minyak dan gas bumi.
Nilai investasi untuk pengeboran 15 sumur dalam ataupun sumur tersebut sekitar 130 juta dolar Amerika.
Pengelolaan wilayah kerja Mahakam oleh Pertamina menjadikan Pertamina sebagai penyumbang.
Dan berikut ini adalah profil wilayah kerja Blok Mahakam.
Kita dapat saksikan bersama bahwa Blok Mahakam merupakan produsen minyak terbesar di Indonesia.
Dan berlokasi di Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur.
Cadangan migas yang ada dan diketahui hingga tahun 2013.
Minyak sebanyak 105 juta barrel.
Sementara gas 4,9 triliun kaki kubik.
Dan total aset diperkirakan mencapai 122 triliun rupiah hingga 31 Desember.